Dari segi pendapat dari Dorna dan PIM.
Ini hanya segi diskusi minor-minor lah.
Ada yang bekas motor jatuh.
Tentunya ini masih panjang jaraknya.
Menuju SBK ya.
Dari sisi FIM sendiri.
Hal yang sama perapian.
Yang lintasan aspal.
Tapi laporan detailnya nanti mereka akan kirimkan.
Setelah 2 minggu itu laporan analisa.
Fact finding berdasarkan diskusi.
Dengan pembalap Dorna.
Dan dikeluarkan resmi oleh FIM.
Untuk panitia penyelenggara.
Hasil aspal yang
Menurut mereka sudah bagus.
Ini yang aspal yang dari 16,5 sampai 5,5 ya.
Sudah cukup bagus.
Begitu juga dengan sisa lintasan yang lainnya.
Jadi tidak ada kendala.
Sehingga mereka memberikan homologasi A.
Untuk melanjutkan ajang.